Taman Ismail Marzuki atau TIM yang berada di kawasan Cikini Menteng, Jakarta ini merupakan pusat kesenian dan kebudayaan yang sudah lama kita kenal.
Dan di sini merupakan rumah bagi para seniman, bukan saja yang berdomisili di Jakarta, tapi di seluruh Indonesia.
Di sini sejak tahun 1968 sudah begitu banyak karya seni yang dipentaskan dan dipamerkan. Dan memang ini juga merupakan kebanggaan dari kita semua.
Saat ini Taman Ismail Marzuki ini sedang dalam proses revitalisasi dan tidak lama lagi akan memiliki wajah.
Nah, seperti apa wajah baru nanti yang dimiliki oleh tim dan kira-kira bagaimana proses renovasi dan revitalisasi ini sedang berlangsung.
Insight with Desi Anwar akan segera melihatnya.
Taman Ismail Marzuki akan memiliki wajah baru.
Dengan revitalisasi yang berlangsung sejak 3 Juli 2019, Taman Ismail Marzuki kini punya gedung parkir dengan rumput hijau di atasnya.
Gedung perpustakaan yang menyatu dengan Wisma Seni juga sudah berdiri.
Bangunan yang sering disebut dengan nama Gedung Panjang ini punya filosofi.
Secara keseluruhan, bangunan ini menggambarkan pinisi, perahu layar tradisional Bugis Makassar, Sulawesi Selatan yang biasa digunakan untuk pengangkutan barang antar pulau.
Atapnya yang bertingkat merepresentasikan terasering, lahan miring yang dibuat bertingkat tingkat untuk pertanian, berfungsi untuk mencegah longsor.
Sementara kaca.
Jendela di gedung ini adalah partitur lagu.
Melansir laman Jakpro, bangunan baru ini diarsiteki Andra Matin.
Desainnya adalah penggambaran dari lagu Rayuan Pulau Kelapa ciptaan Ismail Marzuki.
Untuk merevitalisasi tim, Pemprov DKI Jakarta menugaskan badan usahanya PT Jakarta Propertindo atau Jakpro.
Total anggaran untuk revitalisasi mencapai 1,64 triliun rupiah.
Taman Ismail Marzuki dibangun di area seluas kurang lebih 8 hektare.
Pembukaannya diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta saat itu, Ali Sadikin, pada 10 November 1965.
Awalnya, lahan ini merupakan ruang rekreasi umum Taman Raden Saleh serta Kebun Binatang Jakarta yang kini pindah ke Ragunan.
Nama Ismail Marzuki dipilih sebagai penghargaan untuk seniman asal Betawi yang telah berjasa menciptakan lebih dari 200 lagu.
Berkibarlah Benderaku, dan Sepasang Mata Bola.
Ya, saat ini saya berada di kawasan Taman Ismail Marzuki atau TIM yang tengah direvitalisasi seperti kita bisa lihat semua.
Jadi tidak lama lagi tim ini sebuah ikon pusat kesenian dan kebudayaan.
Di Jakarta tentu saja di Indonesia akan memiliki wajah yang baru.
Nah, seperti apa progres dari revitalisasi ini dan kira-kira nanti apa-apa saja fasilitas yang kita bisa dapatkan di sini.
Saya sudah ditemani oleh project director dari program revitalisasi ini ya, Mbak Luki Ismayanti.

iya sehat selalu ya

Dan kita ini melakukan wawancaranya tentu saja dengan protokol.
Kesehatan sesuai COVID-19.
Mbak Lucky, ini kalau kita lihat di belakang sebenarnya dari luar saja ini ada sesuatu yang sangat sangat berbeda dari dulunya. Nah,
Mungkin kita awali ya mengenai proyek revitalisasi ini.
Seperti kita ketahui, ini tim kita sudah miliki sejak tahun 19.
Dan di sini begitu banyak ragam karya seni.
Yang dipentaskan, dipamerkan.
Dan ya memang semakin berjalannya waktu, semakin lama semakin tua juga kan bangunannya.
Tapi ide di balik rencana untuk revitalisasi ini sebenarnya apa sih?
Jadi kalau melihat umurnya tim sudah 53 tahun lebih ya, tentunya kondisi fasilitas-fasilitas yang ada di sini juga sudah mulai termakan oleh waktu gitu ya.
Banyak bangunan-bangunan yang sudah mulai rusak.
Kemudian seiring berjalannya waktu juga rekan-rekan seniman ini banyak membutuhkan fasilitas tambahan.
Yang memang menjadi pelengkap dari full urutan kegiatan di sini gitu ya.
Nah, berangkat dari situ Pemprov DKI Jakarta memiliki rencana untuk melakukan revitalisasi ini.
Karena kalau dari program Pak Gubernur tempo hari.
Sebenarnya yang direvitalisasi itu tidak hanya sebatas fisiknya saja.
Tetapi merevitalisasi ekosistem berkeseniannya gitu.
Jadi ibaratnya sekarang di tim ini dibangun lengkap fasilitasnya.
Harapannya talent-talent berbakat yang tentunya banyak sekali khususnya di Jakarta ya.
Itu bisa berlatih seni di sini, bisa pentas seni di sini.
Berekspresi seni di sini.
Sehingga ekosistem berkeseniannya itu bisa menjadi baik.
Dan harapannya seniman-seniman kita yang ada di sini bisa menjadi seniman hebat.
Yang karyanya bisa dinikmati di kancah internasional begitu.
Jadi bukan hanya bangunan fisiknya saja yang dibugar, direvitalisasi.
Tapi rohnya itu spiritnya.
Tapi ya kalau saya ingat ini sebenarnya spirit dari.
Tim ini selalu khas dengan ada keberanian, kesenian yang sangat canggih.
Dan jiwa bereksperimen dan lain sebagainya.
Jadi selain itu apa kira-kira nanti yang spirit yang akan ditambahkan?
Selain mungkin sesuatu yang ya disesuaikan dengan modernisasi dari bangunan ini.
Spiritnya memang tim ini bisa menjadi suatu.
Laboratorium seni, etalase seni, dan barometer seni gitu ya.
Jadi siapa pun yang ingin berkesenian di sini bisa menjadi.
Tim ini bisa menjadi tempat tolak ukurnya gitu.
Ekspresifnya di sini gitu.
kurang lebih itu sih

ada galeri cipta ada teater kecil teater halaman dan lain sebagainya
ada galeri cipta ada teater kecil teater halaman dan lain sebagainya
Ada galeri cipta, ada teater kecil, teater halaman dan lain sebagainya.
Persisnya apa yang direvitalisasi dan apa yang tidak.
Ini kalau jelas ya planetarium kan masih ada di sini.
Jadi di tim ini selain kita merevitalisasi atau merenovasi bangunan yang memang sudah ada.
Kita juga menghadirkan fungsi-fungsi baru tambahan di sini sebagai pelengkapnya.
Kemudian menghadirkan kembali fungsi yang dulunya pernah ada.

Kayak misalnya dulu sempat ada Wisma Seni.
Kemudian seiring berjalannya waktu, Wisma Seninya sempat nggak ada.
Sekarang kita hadirkan lagi Wisma Seni di sini untuk akomodasi.
Baik pementas, rekan-rekan seniman maupun pengunjung nanti yang bisa hadir di sini.
Mungkin dari luar kota.
Kemudian dulu ada teater terbuka, sekarang kita hadirkan kembali teater halaman.
Itu contoh-contoh yang kita hadirkan kembali fungsi-fungsi.

Berbeda tempat tapi masih di dalam satu lokasi tim ini gitu.
Tapi yang teater seperti Bakti Budaya dulu itu semua diganti di.
Jadi Graha Bakti Budaya itu kita membangun baru karena kondisi bangunannya juga sudah rusak.
Rusak. Jadi itu dirobohkan. Dirobohkan.
Dirobohkan dan kita membangun baru.
Dulu teater Graha Bakti Budaya itu 4 lantai, kapasitasnya sekitar 800 penonton.
Sekarang kita membangun baru dengan 6 lantai, kapasitasnya 800.

Mana nanti posisinya kalau kita lihat di sini?
Yang lagi konstruksi di atas sana tuh, ada kelihatan portal-portal.
Itu sudah sekarang ini sudah melakukan topping off. Jadi harapannya bisa kita kejar untuk selesai.

Kalau untuk galeri pameran.
Galeri pameran ada. Dulu ada Galeri Cipta 1, 2, 3, cuma sempat yang Galeri Cipta, saya lupa, Galeri Cipta 2.

Ada Galeri Cipta 123 gitu.
Kemudian kita bikin lagi galeri tambahan yang sangat tinggi plafonnya.
Harapannya bisa menjadi suatu area yang.
Bisa memajang benda-benda seni yang besar, yang cukup tinggi gitu.
Jadi Mbak Lucky, berapa total bangunan yang dirobohkan dan diganti dengan yang baru dan kira-kira apa-apa lagi yang betul-betul baru?
Yang fresh, yang sebelumnya belum ada kalau dari segi fisiknya.
Yang betul-betul baru kita bisa lihat di sebelah kanan ini, kita sebutnya Gedung Panjang.
gedung panjang ini empat belas lantai fungsinya ada perpustakaan ada perpustakaan ada perpustakaan yang ada di atas

Perpustakaan daerah yang dulunya ada di sana, direlokasi ke sini.
Kemudian kita pindahkan juga pusat dokumen sastra HB Yasin yang dulunya ada di sana masuk ke sini lagi di area podium.
Jadi ini betul-betul baru ya?
Baru. Ini Kalau tidak
Ini di bawah ada warung-warung, ada tempat orang duduk-duduk gitu.
Itu kemudian di atasnya mulai lantai 8 sampai
Sampai lantai 12 itu ada Wisma Seni dan lantai 13 dan 14 itu ruang-ruang komite seni gitu.
Nah, untuk UKM yang dulu sempat ada di sini, kita siapkan juga areanya di sisi sini nih, sisi depannya planetarium.
Menjadi UKM yang persis mungkin mirip dengan jajanan tempo hari yang banyak teman-teman bernostalgia di sana gitu ya.
Ada, memang itu menjadi hal yang sering ditanyain, ada lagi nggak, ada lagi.
Nggak ada, tapi kita bikin yang lebih tertata rapih gitu untuk bisa di sana.
Budget proyeknya 1,645 triliun.
Untuk semuanya ya?
Untuk semuanya, keseluruhan 1,645 triliun.
Itu memang dari awal kami pengajuan ke Pemprov hingga terrealisasinya sampai sekarang.
Memang itu tidak bergerak angka itu.
Ya, ini kan kawasannya sekitar berapa? 8-9 hektar ya.
Dan kalau dulu juga banyak area taman-taman dan lain sebagainya.
Kalau kita ini sekarang duduk ini rumput, tapi sebenarnya ini cukup tinggi ya.
Bisa dijelaskan persisnya apa di bawah kita karena ini unik sendiri ya.
Jadi di bawah ini adalah gedung parkir.
Kita sebutnya gedung parkir taman karena di atasnya sesungguhnya difungsikan menjadi aktivasi kolaborasi kita rekan-rekan berkesenian gitu ya.
Nah, ini memang.
Konsep besarnya dari perencana Pak Andra Matin itu, kita menambah ruang terbuka hijau di sini.
Memang konsep besarnya adalah nanti fungsi kendaraan bermotor tidak lagi berada di atas area TIM, tapi parkir-parkir yang ada ini semua looping di basement, di bawah.
Jadi ada koneksi antara gedung parkir taman ini dengan kita sebut Gedung Panjang, Graha Bakti Budaya.
Itu semua alur sirkulasi kendaraan di basement.
Bisa berapa kendaraan ini?
Itu sekitar 600 kendaraan, total 600 kendaraan.
Ya, dan ini planetarium tentu masih ada dan tidak ini ya, tidak diganggu.
Apa kira-kira yang dilakukan terhadap planetarium? Ada renovasinya juga?
Jadi memang khusus untuk domnya planetarium ini merupakan bangunan cagar budaya.
Jadi waktu kita melakukan desain ada proses kita melakukan tim konsultasi dengan tim sidang pemugaran gitu ya.
Jadi nggak boleh diubah ya dari.
Bentukannya tidak boleh dirubah, namun di dalamnya kita melakukan touch up interior dan untuk eksteriornya pun kita hanya melakukan touch up yang memang kelihatan rusak gitu.
Dan.
Gedung parkir ini dibangun sebanyak satu basement dan 2,5 lapis lantai.
Juga harapannya tidak terlalu tinggi supaya dom ini bisa terlihat dari Jalan Cikini Raya.
Menggambarkan cagar budaya itu bisa dilihat dari area Jalan Cikini Raya.
Oke, jadi flow-nya masuk dari sini.
Di gedung parkir.
Dan teater-teater di?
Teater-teater di sini ada.
Ada berapa nanti total teaternya?
Teater ada Graha Bakti Budaya, kemudian ada Teater Arena yang di pojok sini.
Kemudian ada teater halaman dan beberapa area-area yang memang juga bisa difungsikan sebagai teater lainnya.
Iya, dan di situ juga nanti ada galeri untuk pameran dan lain sebagainya.
Dan ini gedung panjang ini, tapi katanya ada, katanya mau bangun hotel juga di sini, Mbak Lucky ini.
Ya, kita sebutnya wisma ya, bukan hotel gitu.
Beda konsep memang.
Jadi waktu kami mengkonsepkan desain Wisma ini, ada proses desain partisipatif gitu ya.
Kita bilang kolaborasi dengan para stakeholder di sini.
Supaya kita bisa tahu dari perilaku pengguna biasanya bisa menjadi dasar kita membentuk suatu ruang-ruang arsitektur gitu.
nah konsep wisma
Konsep wisma ini memang kamar-kamar yang ada di dalam itu mayoritas adalah model-model kamar bunk bed.
Kita mempelajari bahwa rekan-rekan seniman itu sebelum naik pentas ada kolaborasi bersama sampai malam mau tidur pun ada kegiatan berkolaborasi.
Nah, dari perilaku pengguna ini yang akhirnya mendapatkan konsep baru untuk Wisma ini mayoritas adalah model bunk bed untuk di dalam.
Oke, itu di?
Di lantai 8 fasilitasnya, mulai lantai 9 sampai lantai 12.
Ada berapa nanti total?

Jadi ini apa untuk artist in residence, kolaborasi, bukan untuk dikomersilkan kan?
Tidak untuk dikomersialkan.
Jadi memang untuk pelengkap fasilitas fasilitas di sini.
Fasilitas berkesenian, akomodasi.
Oke, mungkin cerita sedikit dari desainnya.
Desainernya tadi siapa?
Itu kenapa dipilih dan bagaimana cara ini apa disayembarkan atau mana desain yang menang atau bagaimana?
Dan kenapa dipilih seperti itu?
Tahun 2007 itu memang sempat ada sayembara desain untuk revitalisasi tim ini.
Waktu itu Pak Andra Matin memang menjadi pemenang sayembaranya.
Namun baru tahun akhir 2018 dicanangkan untuk revitalisasi itu.
Dan pertengahan tahun 2019 itu keluar pergub dari Pemprov DKI Jakarta yang menugaskan Jakpro untuk merealisasikan hal-hal yang pernah disayembarakan dulu untuk bisa diwujudkan menjadi suatu revitalisasi Taman Ismail Marzuki.
Jadi ini dari hasil sayembara tahun
Betul. Sudah lama ya. Sudah.
Sekarang sudah 2020.
Tapi proyek ini sendiri dimulai kalau tidak salah.

Juli 2019 kita start di sini untuk pelaksanaan konstruksi.
Nah, seperti kita ketahui 2020 2021 kan pandemi.
Kalau dilihat dari desain dan juga luas, ini budgetnya.
Awalnya itu berapa yang dianggarkan untuk membangun kawasan ini sehingga ya.
Sampai selesai lah.
Budget proyeknya 1,645 triliun.
Untuk semuanya ya?
Untuk semuanya, keseluruhan.
Itu memang dari awal kami pengajuan ke Pemprov hingga terrealisasinya sampai sekarang memang dia tidak bergerak angka itu.
Sudah berapa digunakan sampai saat ini?
Saat ini sudah digunakan sekitar 80.
sehingga sekarang kita sudah mencari pengajuan

Ini semua dari.
APB.
ini sudah terbang
jadi ini sudah terbang
Ya. Selama ini tidak.
Selama ini tidak masalah dengan COVID gitu dalam proses pembangunannya atau apakah ada sempat tersendat, Mbak Lucky?
Apalagi ada PSBB.

Pada waktu awal-awal tahun.
2020 benar-benar PPKM atau lockdown itu dilakukan.
Itu kita sempat shock tuh karena nggak ada persiapan sama sekali untuk antisipasinya gitu.
Jadi sempat waktu itu kedatangan material tertunda.
Pabrik-pabrik supplier kaca, precast itu sempat tertunda karena lockdown gitu ya. Namun belajar dari PPKM pertama.
Waktu itu, antisipasi sampai sekarang kita udah mulai tahu triknya bahwa selama masih bisa kita stok material banyak, kita stok banyak.
Sempat di stock market?
Iya, banyak. Jadi saat ada kendala harus lockdown atau apa, kita masih punya material yang bisa kita gunakan.
Kemudian kedatangan material-material yang memang tidak bisa dihindari harus kita import, itu kita datangkan lebih awal, kita buka PO lebih awal dan onsite lebih awal, nggak apa-apa.
Tetapi kondisinya jaga-jaga kalau misalnya harus lockdown lagi, kita udah standby peralatan ini untuk bisa di fit out gitu.
Kalau dari pekerjanya bagaimana? Ini pekerja lokal, ini kan Jakpro kan yang ini kira-kira bagaimana? Karena itu kan pasti masalah juga kan.
Jadi harapannya itu bagian dari proses pemulihan ekonomi nasional juga mengkaryakan area.
Ada berapa kira-kira pekerja yang?
Kerja di sini kurang lebih saat ini ada 800 orang berjalan untuk yang tim fase 2 dan tim fase 3. Kalau tim fase 1 kan memang sudah selesai.
Malah sudah ada yang sempat lihat kira-kira kalau mau bikin acara teater di sini untuk tahun 2023.
Oke, coba mungkin dari fase-fasenya itu sendiri. Mulai dari 2019, fase 1 berapa lama dan kira-kira apa-apa saja yang difokuskan dan sudah sampai
Kemudian gedung parkir ini.
Ada lagi Masjid Amir Hamzah yang di belakang.
Itu juga sudah diaktifasi untuk publik.
Dan dibantu dari rekan-rekan DKM Masjid Amir Hamzah.
Jadi ini sudah selesai yang
Sudah selesai.
Dan gedung itu juga.
Interiornya juga sudah selesai.
Interior masuk pekerjaan di paket 3.
Oh, oke. Jadi maksudnya fisiknya sudah selesai.
Jadi paket satu itu adalah untuk pekerjaan arsitektur, struktur, dan MEP-nya.
Kemudian untuk yang tahap 2.
Tahap 2 saat ini ada Graha Bakti Budaya.
Kemudian upgrading planetarium ini.
Kemudian ada teater halaman.
Kemudian ada galeri aneks.
Sama infrastruktur dan landscape keseluruhan.
Itu sudah dimulai?
Nah, yang interiornya sendiri.
Juga paralel bekerja berbarengan dengan tim fase 2 saat ini.
Kalau di total kapan ini bisa siap menerima para seniman untuk datang?
Direncanakan kita selesai di Maret 2022 ini.
Oke, jadi tinggal tidak lama lagi ya.
Tidak lama lagi.
Dan semua speed up.
Kalau interior ini bagaimana?
Saya ingatkan dulu kan nuansanya Indonesia, etnis, banyak inilah ukir-ukiran, kayu dan lain sebagainya.
Kalau kita lihat sekarang ini.
Abu-abunya dan semennya.
Jadi bagaimana Lucky ini akan nanti seperti ini.
Kelihatannya atau ada tambahan tambahan?
Konsep besarnya dari desain revitalisasi tim ini.
Sebenarnya Indonesia banget.
Indonesia bangetnya tuh bukan berarti harus semua unsur budaya dimasukin gitu ya.
Tetapi kita dari Pak Andra Matin tuh melihatnya kayak.
Mengangkat arsitektur Indonesia dengan konsep rumah panggung.
Jadi kalau lihat.
Konsepnya rumah panggung.
Jadi kalau dilihat bangunan gedung panjang, galeri aneks, kemudian Graha Bakti Budaya.
Semua diangkat, konsepnya di bawahnya dibikin area yang blong.
Jadi seperti kolong panggungnya rumah-rumah tradisional Indonesia gitu.
Kemudian khusus untuk treatment desain di Gedung Panjang ini.
Terasiring yang di ujung-ujung sana.
Kemudian bentukan dari precast itu kalau di potongannya itu merupakan potongan tangga lagu.
Ciptaan Ismail Marzuki, Rayuan Pulau Kelapa.
Tanah airku. Betul. Indonesia.
Di mananya persisnya?
Nah, precast itu moldingnya masing-masing beda tuh, Mbak.
Jadi kalau precastnya itu diiris, ada.
Ada ketebalan tipis itu do, ketebalan agak tebel lagi re, tebel lagi mi.
Ini harus betul-betul kita lihat. Jadi seperti not balok ya.
Jadi dari atas ke bawah gitu kita bisa mainkan lagunya.
Kemudian mengenai tone warna abu-abu dan banyak komponen air di dalam.
Itu memang untuk alaminya dan ini yang memang diharapkan dari perencana.
Dan ada satu lagi tambahan untuk konsep budayanya karena kita ada di Jakarta.
Jadi bisa dilihat di ujung kita mulai pasang tuh Mbak Desi.
Secondary skin dari perforated plat yang dibolong-bolongin itu modulnya tumpal Betawi.
Jadi nanti mungkin dalam ininya penjelasannya jadi ada ininya lah, ada legendanya apa apa aja.
Tapi interiornya bagaimana?
Interiornya semua tone warnanya coklat dan abu.
Jadi memang banyak penggunaan material kayu alami di dalamnya.
Tadi katanya ada material yang harus diimpor, itu seperti apa apa saja?
Itu lebih ke equipment besar seperti lift, genset gitu ya.
Memang kemudian.
Equipment panggung yang memang produksinya masih banyak dari luar.
Nah, untuk interior designernya sendiri ada desainer yang berbeda kan atau?
Semua dari tim Pak Andra Matin.
Tapi yang paling penting ini nanti Lucky, apakah para seniman ini kan betah merasa at home.
Dulu kan kalau tim ini memang tempat untuk ya berkolaborasi, ide ide kreatif keluar.
Tapi juga untuk gaul dan lain sebagainya.
Ini bagaimana feedback dari mereka?
Apakah mereka excited?
Ini sesuatu yang mereka tunggu tunggu sesuai dengan jiwa seni mereka. Kira kira sejauh ini apa apa saja masukannya?
Ya, memang harapannya dari desain partisipatif ini dari pengguna rekan-rekan seniman itu akan memiliki sense of belonging yang tinggi gitu ya.
Jadi merasa memiliki tim ini sebagai rumah rumah bersama yang dijaga bareng-bareng gitu ya.
Jadi apa namanya, semangatnya dalam proses FGD yang dilakukan.
FGD itu dilakukan dari awal kita mulai melakukan perencanaan hingga belum lama ini pun masih kita lakukan proses FGD.
Mulai dari eksteriornya.
Layout-layoutnya ruangan, sampai juga konsep-konsep interior yang akan digunakan gitu.
Karena bagaimana juga pengguna adalah yang
Ya, mereka paling penting.
Yang paling penting yang akan menggunakan apa yang akan dibangun di sini.
Jangan sampai yang udah dibangun di sini mubazir, nggak sesuai dengan kegiatan dari teman-teman seniman.
Apa apa saja masukannya dan yang kira-kira di adjust ataupun di.
Disesuaikan dengan keinginan teman-teman seniman ini contohnya?
Iya, pertama konsep dari Wisma Seni bahwa model kamar itu harusnya guyup gitu ya.
Bunk bed itu salah satu dari.
Iya, banyak spot-spot area yang memang bersifat komunal.
Jadi di area lobinya pun banyak spot-spot komunal yang bisa menjadi tempat latihan juga gitu ya.
Kemudian banyak belajar juga saya di sini seperti keberadaan teater arena.
Teater Arena itu tadinya kita nggak paham.
Teater arena itu kita pikir duduknya madep depan semua.
Ternyata konsep sebuah teater arena itu dudukannya harus U-shape.
Dan si pementas seni itu bisa berkolaborasi dengan si penontonnya, bisa ada di mana aja.
Namanya arena gitu kan.
Nah, itu banyak hal-hal baru.
Dan itu diubah, disesuaikan.
Bentukan-bentukan dari dudukan dari kursi penonton itu.
Dan itu pun bisa extend, pintunya bisa dibuka sampai penontonnya keluar sampai ke halaman gitu.
Kalau flow untuk masuk traffic supaya tidak berdesak desakan itu juga semua dipikirkan. sudah
Kan kalau dulu kan saya ingat masuk terus kemudian cari parkir susah atau harus jalan dan lain sebagainya.
Jadi konsep parkir yang
Looping di basement itu menjadi salah satu solusi lah ya untuk menghindari crowdnya di depan gitu ya.
Karena kita tahu Jalan Cikini Raya kan juga memang cuma tinggal dua jalur.
Pedestrian juga sudah disiapkan untuk konsep besarnya Kota Jakarta bahwa aktivasi dari transportasi publik juga menjadi suatu.
Konsep yang terintegrasi dengan perencanaan tim di sini.
Mbak Lucky, selain Pak Gubernur yang sudah berkunjung sini, kira-kira dari seniman siapa-siapa saja yang sudah datang sini melihat progres dari pembangunan ini?
Iya, banyak sih belum.
Belum lama Mas Panji ke sini.
Bagus, keren banget katanya, nggak sabar untuk nunggu di sini.
Jadi dari teman-teman sebenarnya banyak lah yang nggak bisa.
Sebutkan satu-satu ya gitu. Jadi mereka exciting sekali menunggu kapan ini selesai, Mbak, kapan selesai gitu.
Malah sudah ada yang sempat lihat kira-kira kalau mau bikin acara teater di sini untuk tahun 2023 tempatnya seperti apa.
Wow, kita 2023 udah pengen ngintip kira-kira bisa nggak di sini untuk suatu apa namanya bermain teater di sini. Oh, jadi sudah
Tantangan terbesar memang menghadapi kondisi pandemi. Itu yang kita rasakan berdampak besar sekali, seperti yang tadi sudah saya sampaikan.
Bahwa banyak metode kerja yang harus tengah jalan kita rubah dengan kondisi pandemi itu.
Tapi ini kan bisa buat internasional juga kan kalau ada festival seni internasional, pementasan dan lain sebagainya.
Jadi kalau mau tidak mau, saya ingat itu waktu itu Graha Bakti Budaya yang memang masih ini ya agak old fashion ya kalau dulu.
Apa kira-kira yang baru dari Graha Bakti Budaya ini?
Apakah dari akustiknya kan atau bentuknya dan juga sound systemnya atau pentasnya? Tentunya.
Untuk kualitas sound system, tata panggung dan tata suara gitu ya, kita sudah mengikuti konsep teater yang kekinian.
Yang memang sudah menjadi kebutuhan para pementas gitu ya. Kemudian untuk konsep bangunannya sendiri.
Selain memang kita touch up dengan Indonesianya banget.

jadi kita bisa mengikuti konsep panggung

Harapannya memang akan memberikan wajah baru untuk para pementas yang akan berkesenian di situ.
Sebesar apa nanti kalau ini jumlah penontonnya tadi berapa?

850. Oh, sama seperti yang.
Sama seperti yang dulu. Itu pun menjadi bagian proses FGD waktu itu.
Karena di sini sudah ada teater Jakarta.

Ada teater besar dan teater kecil.
Teater besar ini kapasitasnya 1.200 penonton.
Teater kecilnya 200.
Jadi berdasarkan masukan dari teman-teman seniman.
Butuh ruang yang memang lebih akrab dengan pementas.
Kemudian di kelas tengahnya.
Jadi kalau mau kecil ada, kapasitas sedang ada, kapasitas besar ada.
jadi sesuai dengan
Jadi sesuai dengan ini karya seninya.
Kalau galerinya itu sendiri bagaimana?
Ini dari hasil FGD karena kalau gallery kan lighting, space itu penting.
Seberapa beda nanti Galeri Cipta yang baru?
Iya, kalau Galeri Cipta 1, 2, 3 ada di sini.
Untuk lighting pun kita sempat berdiskusi juga dengan rekan-rekan seniman akan seperti apa.
Itu pun mendapatkan masukan.
Yang memang baru banget itu galeri aneks kita sebutnya.
Tingginya sekitar 8 meter.
Jadi kalau sempat waktu itu sempat ada masukan kalau kita mau pajang patung yang tinggi banget.
Di mana muatnya?
Nah, itu yang menjadi kita pikirin juga.
Akhirnya dibangunlah galeri aneks yang tingginya sampai 8 meter. Jadi
Instalasi karya seni yang tinggi-tinggi itu bisa dipamerkan di situ. Gitu.
Jadi ini sebenarnya sudah boleh bisa digunakan nanti sejak bulan Maret ya.
Karena kita sudah lama ini gara-gara 2 tahun COVID ini.
Dan juga kita sudah haus ya hiburan dan ingin melihatkan karya-karya kreatif yang seharusnya memang kita bisa nikmati di sini.
Tapi yang untuk ini kan tempat gaul juga ya.
Apalagi ada IKJ kan.
IKJ tidak karena.
Tidak menjadi bagian yang direvitalisasi.
Tapi kan pasti terpengaruh juga lah dengan Betul, karena.
Secara keseluruhan kita tidak membuat border yang masif dari area IKJ.
Jadi semua bisa baur jadi satu seluruh area di sini gitu ya.
Kalau untuk spot-spot area terbukanya memang banyak sekali.
Selain di sini ada di teater halaman di belakang.
Dan ini pun nanti antara gedung panjang sampai planetarium itu merupakan hamparan rumput yang terbuka.
Nah, di sela
Buat duduk-duduk.
Tapi ada kafe kafenya juga.
Nah, di selasar sini Mbak Desi, lantai 1 ini dari depan sampai belakang 200 meter itu blong terbuka.
Jadi kalau yang berkeseniannya di luar sini lagi outdoor, lagi hujan, panas.
Bisa di selasar situ sambil ada warung-warung kopi UKM mungkin ya.
Sambil berpentas, sambil latihan seni, sambil ngobrol.
Itu penting itu biasanya.
Penting, penting banget.
Ada pasar seni nanti bisa jualan.
Handicraft dan lain sebagainya ini bagian dari.
Karena kita siapkan juga area-area yang bisa dipakai untuk berkegiatan itu.
Iya, jadi memang ekosistemnya itu rohnya harus betul-betul bisa mencerminkan ya jiwa kesenian dari teman-teman yang.
Mereka kan sangat ini kreatif dan sangat kritis juga dan biasanya kan banyak maunya ya.
Ini kira kira sudah ditampung lah semaksimal mungkin ya, Pak Lucky.
Mudah-mudahan sudah bisa ditampung.
Wifi nanti harus ada dong.
Tentu dong, tentu. Wifi.
Kalau nggak ada papaya nggak ada yang datang.
Sekarang sudah menjadi kebutuhan dasar.
Tapi dalam proses ini dan saya lihat kalau Pak Gubernur dia kan harus menomorsatukan yang istilahnya smart building, membangun juga sesuai dengan sekarang semua harus itu green ya, serba hijau, ramah lingkungan.
Dan juga dari segi.
Penggunaan energi ataupun tenaga listriknya dan lain kan nanti harus hemat.
Pembangunan secara keseluruhan dari segi inilah lingkungan hidupnya dan juga green buildingnya.
Kalau hemat energi memang sudah menjadi hal yang dikonsepkan.
Seperti kalau Mbak Desi lihat gedung parkir ini banyak skylight-skylight kaca ini.
Kalau siang kita nggak usah pasang lampu lagi.
Itu cahayanya tembus sampai ke gedung parkir sini.
Begitu juga bangunan masjid dan area-area bangunan lainnya banyak area kaca-kaca yang bisa tembus ke dalam gitu ya.
Nah, kemudian mengenai salah satu persyaratan AMDAL juga mungkin saya ceritakan.
Akan ada kolam resapan, pon besar yang di tengahnya itu menjadi teater arena.
Yang difungsikan itu sebagai kolam resapan kalau semua saluran di tim ini bermuara ke sana.
Diresapkan dulu sebelum akhirnya nanti overflow-nya bisa ke kali yang di belakang.
Jadi ada resapannya ya?
Ada kolam resapannya juga gitu, dan itu cukup besar.
Dan di tengahnya difungsikan menjadi teater halaman.
Jadi kalau dari konsep green building ini bisa dikatakan sudah menuju ke sana ya.
Yang planetarium yang berbedanya interiornya apa kira-kira yang kita bisa harapkan?
Memang Kak, tidak terlalu banyak yang bisa dieksplor di area dome ini ya.
Kita hanya mengganti kursi-kursinya, kemudian karpetnya dan interior dalamnya saja gitu.
Karena memang tidak bisa terlalu banyak bereksplorasi di area cagar budaya ini.
Yang kita banyak eksplor itu di bangunan yang di sekitarnya.
Yang memang bukan merupakan bangunan cagar budaya.
Jadi kita eksplorasinya di situ.
Ada promenade nanti yang bisa menjadi connecting masa-masa bangunan di sekitarnya.
Akan ada reflecting pool juga di depannya.
Ada landscape-nya juga.
Jadi domnya ini akan terlihat berdiri megah, mengembalikan kayak dulu kan sebenarnya hanya utuh satu dom itu aja kan.
Yang bangunan tambahan ini baru sebenarnya.
Tapi mungkin akan dicat lagi.
Betul, akan dicat lagi.
Selama membangun ini proses proyek ini, kira-kira tantangan terbesar apa apa saja, Mbak Lucky?
Kan kalau kita lihat sini dari ada anggaran, ada ininya pekerjaannya itu sendiri, kemudian ya quality control dan lain sebagainya.
Apa kira-kira yang agak ribet dan rumit?
Tantangan terbesar memang menghadapi kondisi pandemi.
Itu yang kita rasakan berdampak besar sekali seperti yang tadi sudah saya sampaikan.
Bahwa banyak metode kerja yang harus tengah jalan kita rubah dengan kondisi pandemi itu gitu.
Karena proyek ini sejatinya tidak bisa berjalan sendiri.
Tetapi banyak supporting dari supplier-supplier yang memang juga mereka tergantung dari kondisi pabriknya gitu ya.
Apakah lockdown atau tidak.
Itu yang tantangan terberatnya.
Itu sampai berapa bulan akhirnya molor karena gara gara pandemi ini?
Pandemi ini kita sempat kaget di 3 bulan.
Bulan pertama itu masih belum ketemu ininya.
Sampainya setelah 3 bulan ke sana sudah bisa diantisipasi.
Tapi kalau dari yang lain-lain dalam proses membangun ini ada yang agak susah?
Ataupun sulit dilakukan?
Enggak sih, so far bisa berjalan sesuai rencana.
Dari beberapa proyek yang saya pernah kerjakan itu sangat berbeda-beda.
Dan ini merupakan banyak hal baru yang bisa dipelajari.
Terutama mengenai berkesenian itu seperti apa.
Perilaku pengguna seperti apa.
Yang akhirnya bentukannya jadinya seperti ini.
Ada keinginan untuk menjadikan ini.
Bagi para seniman.
Tapi ini ada.
Kemungkinan juga bisa jadi daya.
Tarik untuk wisata juga ya.
Betul, harapannya memang.
Di sini sebenarnya enggak.
Nggak hanya fungsi berkesenian ya.
Tapi dari adanya planetarium.
Ini menjadi suatu.
Tempat edukasi juga.
Karena banyak sekali siswa.
Yang berkunjung ke sini gitu ya. Jadi harapannya.
Memang tim ini.
Salah satu destinasi.
Edukasi yang unggul.
Di Jakarta, dan harapannya.
Tim juga bisa menjadi.
Ikon kota yang berkarakter untuk Jakarta.
Jadi sesuatu baru yang bisa.
Dimiliki oleh bukan warga Jakarta.
Tapi seluruh Indonesia.
Juga kalau bisa ada.
Kolaborasi dengan internasional.
Yang penting lagi kan harus ada.
Dari mana mana saja.
Itu bisa didapatkan?
Iya, jadi memang.
Kalau di tim ini.
Tidak semuanya melulu.
Bisa mendapatkan revenue gitu.
Ada fungsi pelayanan publik di sini.
Yang memang ada peran Pemprov DKI juga.
Tapi yang jelas tidak akan ada ini.
Hotel berbintang lima.
Yang sempat kita dengar itu sudah.
Ide untuk komersialisasi dan lain sebagainya itu?
Kalau saya melihat di.
Negara-negara lain juga mereka punya yang namanya.
Mereka bisa datang untuk tinggal di situ.
Untuk merenung, menghasilkan karya dan lain sebagainya.
Apalagi kira-kira sekarang yang harus diselesaikan dalam.
Beberapa bulan ke depan.
Ya, untuk beberapa bulan ke depan.
Kita lagi ngebut untuk pekerjaan interiornya.
Wisma dan perpustakaan juga.
Sudah hampir selesai.
Dari Dinas Perpustakaan dan Kearsipan juga sudah siap-siap.
Sekarang buku-bukunya di
Buku-bukunya disimpan dulu sama dinas perpustakaan.
Jangan sampai rusak gitu.
Nah, sekarang kita sudah punya ruang-ruang yang memang sudah siap.
Untuk bisa disimpan dulu bukunya.
Jadi sebagian memang sudah dipindahkan ke sini.
Tapi itu nanti sesuai karena kan perlu temperatur yang suhu yang pas.
Kalau untuk buku spare.
Karena dalam prosesnya lagi-lagi.
Desain partisipatif ini kita lakukan bersama dari teman-teman dari dinas.
Perpustakaan dan Kearsipan.
Perpustakaan berapa lantai?
Lobinya di lantai 3.
Lantai 4, 5.
6 dan 7.
Jadi bisa lumayan ya menampung cukup banyak ya.
Dan ini lebih besar dari.
Kapasitas perpustakaan yang sebelumnya.
Yang dulu ya, HB Yasin itu ya pusatnya.
Arsip arsip ini juga ada.
Bisa ditampung di sini.
Tampung di sini.
Jadi di lantai 7 itu kita ada.
Dibagi untuk penyimpanan benda-benda seni.
Yang tidak dipajang.
Kemudian penyimpanan buku-buku itu nanti.
Areanya terpisah antara.
Buku dan untuk penyimpanan benda seni.
Tapi di lantai 7 semua.
Di lantai 7 semua.
Itu yang permanen ya?
Ada ini pameran yang permanen yang milik dari tim itu sendiri yang.
Kalau yang untuk pameran?
Kita akan ada museum tim rencananya.
Untuk benda-benda yang pernah ada di sini.
Misalnya kan dulu ada patung.
Kan ada yang bagian.
Setengah badan ya.
Itu nanti rencananya akan disimpan di museum tim.
Jadi ada museum di
Ada museum yang khusus bercerita tentang.
Perkembangan tim dari zaman dulunya.
Sampai proses revitalisasi.
Ini salah satu yang baru ya.
Yang nanti akan diadakan. yang baru.
Di mana letaknya?
Letaknya di sini.
Di area sampingnya dome ini.
Oke, jadi coba kalau kita ini lagi.
Fasilitas yang akan ada dan ini di.
Bisa satu persatu lagi nih gedung panjang ini.
Berapa ini luasnya?
Gedung panjang ini ada 42.000.
Luasnya ada 14 lantai.
Ada fungsi perpustakaan PDSAB Yasin.
Wisma Seni, ruang-ruang komite seni juga ada di atas.
Kemudian di planetarium.
Selain memang untuk pertunjukan teater bintang.
Itu ada pusat latihan seni juga di sana.
Bidang seni ada pusat latihannya.
Kemudian ada Galeri Cipta 123.
Kemudian fasilitasnya planetarium sendiri gitu ya.
Kemudian ada area UMKM-nya.
Pasti kan kalau nonton di sini ada beli minumnya atau apa gitu ya.
Kemudian ada lagi Graha Bakti Budaya.
Kemudian ada lagi galeri aneks yang memang
Masa bangunannya sendiri dan tinggi banget.
Kemudian ada teater halaman.
Ada Masjid Amir Hamzah di belakang.
Ada gedung parkir ini sendiri dan.
Dan banyak taman-taman hijau. Ruang terbuka hijau.
Jadi bukan saja revitalisasi.
Ini banyak sekali fasilitas baru.
Yang diperkenalkan dengan proyek ini.
Yang sekarang juga tidak kalah penting adalah di teknologi.
Ini semua sudah ditampung.
Dan lain sebagainya. Ini penting loh, Mbak Lucky.
Itu sudah ada, bisa diakomodir.
Karena kan seiring dengan zaman gitu.
Bentuk karya seni sekarang kan banyak yang sifatnya lebih ke berbasis digital ya.
Itu ada sih.
Maksudnya di ruang-ruang galeri pun sudah diantisipasi untuk hal-hal tersebut.

Graha Bakti Budaya pun sudah kita pikirkan untuk sampai ke sana.
Dan di sini pun ada ruang hasil FGD juga.
Pusat latihan seni itu salah satu seni digital.
Saya pun sesungguhnya belum tahu belajarnya seni digital itu seperti apa.
Tetapi ruangannya disiapkan untuk hal tersebut.
Sudah mulai di booking oleh para seniman untuk
Tapi sudah terbuka untuk ini, untuk mendapat booking itu atau belum?
Jadi kita rampungkan dulu konstruksi.
Rencana di Maret untuk soft launching dulu ya.
Maret 2020. Tapi biasanya agak ini nanti harus ada ini itu dan lain sebagainya.
Tapi seharusnya tahun ini semua akhir tahun sudah jadi kan?
Semoga kita akan bisa segera menikmatinya.
Mbak Lucky, ini proyek menyenangkan buat Mbak Lucky?
Karakter proyek dari beberapa proyek yang saya pernah kerjakan itu sangat berbeda-beda.
Dan ini merupakan banyak hal baru yang bisa dipelajari.
Terutama mengenai berkesenian itu seperti apa, perilaku pengguna seperti apa.
Yang akhirnya bentukannya jadinya seperti ini.
Banyak hal baru yang bisa dipelajari di sini.
Jadi mau tidak mau harus mendengar, menampung.
Kalau sebelumnya apa apa saja yang dikerjakan oleh Mbak Lucky? Berbeda ya?
Bukan proyek proyek seperti ini.
Ini salah satu proyek yang unik buat saya.
Karena biasanya ya pekerjaan proyek-proyek komersial lainnya lah.
Pak Lucky, sekali lagi terima kasih.
Semoga semuanya rampung sesuai dengan jadwal.
Dan kita juga semua bisa menikmati ya Taman Ismail Marzuki ini yang memang sesuatu yang dari dulu.
Kita sebenarnya take it for granted ya.
Tapi ya mungkin dalam perjalanan waktu juga kurang diperhatikan atau kurang dirawat.
Dan juga mau tidak mau sekarang kan kita juga harus menyongsong ya era baru.
Bangunan itu juga harus ramah lingkungan.
Dan juga supaya ekosistem ini.
Berkesenian, tapi tentu saja bisa kita nikmati semua.
Bukan saja teman teman dari dunia.
Tapi seluruh publik juga.
Tentu harus bisa menikmatinya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Kita masih dalam suasana pandemi.
Jadi jagalah protokol kesehatan kita.
Jangan sampai lengah.
Rajin cuci tangan.
Jaga jarak dan hindari kerumunan.